Jika Anda mengalami mabuk perjalanan atau mabuk berkendara,
Pastinya akan membuat cemas, kemudian tidak nyaman perjalanannya.
Kami punya tips untuk mengurangi mabuk berkendara.
Perjalanan yang panjang saat mudik ke kampung halaman.
Mungkin sangat melelahkan.
Apalagi bagi Anda yang mabuk perjalanan.
Bahkan, perjalanan yang harusnya menyenangkan akan terbuang sia-sia.
Bagi Anda yang akan melakukan perjalanan mudik,
Mungkin bisa mengikuti beberapa tips cegah mabuk perjalanan berikut ini.
Yang pertama, pastikan pandangan mata tertuju pada pemandangan di sekitar.
Pertahankan pandangan mata Anda meskipun sedang berada di jalan yang berkelok.
Yang kedua, stabilkan kepala Anda dengan menggunakan bantal leher.
Menstabilkan kepala juga.
Akan membantu Anda tetap fokus pada pandangan mata.
Selanjutnya yang ketiga, cobalah untuk tidur.
Hal ini penting dilakukan karena dapat menjaga stamina Anda.
Yang keempat, hindari jalanan yang tidak rata.
Karena semakin mulus jalan yang Anda ambil,
Maka semakin kecil kemungkinan Anda mengalami mabuk di perjalanan Anda.
Yang terakhir adalah dengan minum obat pencegah mual atau antihistamin.
Sampai 60 menit sebelum masuk ke dalam kendaraan.
Nah, itulah beberapa tips cegah mabuk perjalanan yang bisa Anda coba lakukan sebelum mudik Lebaran di tahun ini.